Kembali bersama kami di CNN Indonesia The World Tonight.
Seorang warga bersepeda sejauh ribuan kilometer.
Demi menggalang dana untuk membantu penanganan COVID-19.
Dalam misinya ini, ia bertekad melintasi 17 kota.
Kabupaten sejauh 1.945 km.
Dan sudah terhubung dengan kami.
Muhammad Abu Daud, pesepeda untuk donasi COVID-19.
Selamat malam Pak Daud.
Sehat ya Pak, luar biasa 1945 ya targetnya.
Sejauh ini sudah berapa wilayah atau berapa kabupaten
Yang Anda lewati, Pak?
Dan saat ini Anda berada di mana?
Sekarang saya berada di Malang.
Lebih tepatnya di Rumah Sakit Tentara.
Kebetulan sudah melewati banyak sekali kota dan kabupaten.
Mulai dari Boyolali, Salatiga, Semarang.
Pekalongan, Tegal, Brebes.
Cirebon, Karawang, Jakarta.
Tangerang, Bogor, Bandung.
Tasikmalaya, Cilacap, Kebumen, Jogja.
Pacitan, terus ini ke Malang.
Baik, Pak Daud, apa yang memotivasi Anda
Untuk melakukan gerakan kemanusiaan ini.
Ataukah hal ikhwal apa yang kemudian tercetus?
Sebelum melakukan perjalanan ini?
Berawal dari hobi, jadi memang hobi bersepeda.
Karena ini momennya.
jadi saya berhasil melakukan perjalanan ini
Agustus.
Lalu saya putuskan untuk membuat acara ini.
Jadi saya gowes 1945 untuk menebar semangat.
Jadi dengan semangat kemerdekaan ini.
Kita bisa semangat juga untuk sama-sama.
Berjuang lepas merdeka dari COVID ini.
Baik, di dalam bulan semangat kemerdekaan begitu ya Pak.
Sampai saat ini sudah berapa donasi yang kemudian terkumpul? Benar sekali.
Sudah berapa banyak donasinya yang terkumpul hingga saat ini, Pak?
Hingga kami tutup donasi tadi malam.
Terkumpul 12.522.000 murni dari donasi.
Jadi murni dari hasil penjualan aparel.
Jadi kami menjual jersey sepeda.
Dan keuntungannya full semuanya untuk donasi.
Alhamdulillah terkumpul 12 juta ya Pak.
Lalu langsung disalurkan ke mana saja nih Pak donasinya?
Rencana ini nanti akan kami salurkan pada tahap awal.
Di kabupaten kota di Solo Raya.
Jadi di Solo sendiri.
Sukoharjo, Sragen, Karanganyar.
Terus Klaten, Wonogiri.
Baik, kemudian apakah ada kendala Pak saat melakukan perjalanan?
Atau ada momen-momen yang lucu begitu atau yang sangat diingat?
Jadi banyak sekali sebenarnya momen-momen yang saya dapatkan.
Selama 7 hari bersepeda ini.
Jadi pengalaman baru juga saya bisa bersepeda selama ini.
Jadi sempat mampir juga ke Rengas Dengklok.
Ada di Rumah Sejarah.
Di sana tempat Bung Karno, Bung Hatta diculik pemuda.
Untuk segera memproklamasikan kemerdekaan.
Itu baru pertama kali saya ke sana.
Lalu banyak sebenarnya tempat-tempat menarik yang saya kunjungi.
Jadi ini sekaligus wisata sejarah begitu ya Pak
Daud ya.
Kemudian tujuan akhir Anda nantinya akan ke mana dalam penggalangan dana?
Melalui sepeda ini dan hingga saat ini masih sisa berapa kilometer lagi, Pak?
Sekarang sudah tertempuh sekitar 1.630 kilo dalam 7 hari ini.
Jadi masih ada kekurangan 315 kilo yang insya Allah akan saya selesaikan malam ini.
Setelah acara ini.
Nanti saya akan langsung meluncur ke Solo untuk menggenapi kekurangan kilometer.
Baik, jadi masih ada sisa 315 km lagi.
Semangat terus Pak, terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia.